Sementara itu, kloter 64 asal Probolinggo hari ini meninggalkan Surabaya menuju Tanah Suci Arab Saudi.
Kloter 64 merupakan kloter terakhir calon jamaah haji yang berangkat dari embarkasi Surabaya.
Jemaah calon haji ini datang dengan 8 rombongan pada pukul 7.30 waktu Indonesia Barat.
Mereka langsung menuju ruang Zaitun untuk mendapat pengarahan sebelum nantinya diberangkatkan pada Senin 5 September pukul 2 dini hari.
Kloter terakhir ini berjumlah 321 calon haji yang berasal dari Kabupaten Probolinggo.
Seperti kloter sebelumnya, petugas memberi pembekalan dan melakukan pemeriksaan barang bawaan.
Dalam pemeriksaan ini, semua barang bawaan calon haji tersebut tidak bermasalah.
Dalam pembekalan juga disampaikan agar calon haji bisa mandiri.
Tidak bergantung kepada pihak lain seperti petugas kesehatan.
Karena itu, calon haji juga diminta menjaga kesehatan selama beribadah haji.
Sementara itu dalam kloter terakhir ini hanya satu calon haji di daerah yang tidak jadi berangkat karena sakit.
Ini kloter terakhir ya, artinya kloter penutup di Embarkasi Surabaya.
Dan insya Allah secara nasional pun Indonesia ini memang di puncak-puncak kloter.
Termasuk di Surabaya.
Embarkasi Surabaya ini terdiri dari 64 kloter dengan jumlah jamaah 28.356 jamaah haji.
Alhamdulillah sudah berangkat semua.
Surabaya mendapat jatah 64 kloter.
Adapun 62 kloter dari Jawa Timur, 1 kloter dari Bali, dan 1 kloter dari Nusa Tenggara Barat.
Sebelumnya, kloter 63 datang pada pukul 7 pagi dengan 10 rombongan.
Terdiri atas 449 orang.
Dengan demikian, pihak panitia pemberangkatan haji akan memberangkatkan 770 orang pada 5 September esok.
Ardia Putri, Surabaya.